Penganiayaan anggota TNI di Cibubur, Jakarta Timur yang terjadi 10 Desember lalu.
Kini sudah memasuki tahap rekonstruksi.
Rekonstruksi yang digelar Polda Metro Jaya ini menampilkan 20 adegan.
Senin siang Polda Metro Jaya menggelar rekonstruksi kasus penganiayaan dua anggota TNI.
Oleh penjaga parkir dan beberapa pelaku lainnya.
Yang terjadi di Ruko Arundina Cibubur, Jakarta Timur pada 10 Desember lalu.
Kegiatan rekonstruksi ini digelar di halaman Subdit Resmob Polda Metro Jaya.
Yang dihadiri kelima tersangka.
Sedangkan kedua korban Kapten Komarudin dan Pratu Rifonanda.
Tidak hadir dan digantikan oleh dua polisi.
Dalam rekonstruksi ini diperagakan 20 adegan.
Pada adegan ke-10, korban Kapten Komarudin yang baru selesai makan soto bersama anaknya.
Cekcok dengan tersangka IH karena bersenggolan.
Tidak terima, tersangka IH langsung memukul Kapten Komarudin.
Tak lama kemudian, Pratu Rifonanda yang kebetulan melintas.
Di lokasi kejadian mencoba melerai keributan.
Namun yang terjadi tersangka SR, tersangka D, dan tersangka AP.
Justru ikut memukuli anggota TNI tersebut.
Hingga akhirnya pada adegan ke-20, korban melarikan diri bersama anaknya.
Ciracas. Ya, adapun rekonstruksi ini.
tadi ada dua puluh adegan yang sudah kita laksanakan oleh dari awal
Adegan yang sudah kita laksanakan mulai dari awal ketika berada di lokasi parkir hingga sampai para korban mengamankan diri dari TKP.
Rekonstruksi digelar untuk melengkapi berkas pemeriksaan kasus penganiayaan anggota TNI ini.
Kasus ini juga diduga berkaitan dengan kasus penyerangan Mapolsek Ciracas.
Namun hingga kini polisi belum menangkap pelaku perusakan.
Budi Tanjung, Jakarta.